Informasi selanjutnya, Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan hadir.
Sebagai saksi dalam sidang pencemaran nama baik dirinya di Pengadilan Negeri Jakarta Timur Kamis pagi.
Sebelum persidangan dimulai, sempat terjadi kericuan antar dua kelompok pengunjuk rasa dan protes.
Kuasa hukum terdakwa Haris Azhar dan Fatia Maulidianti yang tidak bisa masuk ke ruang sidang.
Jelang sidang kasus pencemaran nama baik Luhut Binsar Panjaitan dengan terdakwa Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti.
Diwarnai kericuan antar dua kelompok pengunjuk rasa di depan gedung Pengadilan Negeri Jakarta Timur.
Orator kelompok pengunjuk rasa di Jalan Dr. Sumarno ini saling berdebat dan nyaris adu pukul.
Tidak hanya di depan gedung Pengadilan Negeri Jakarta Timur, suasana panas juga terjadi di depan gedung pengadilan.

Aksi saling dorong karena pendukung Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti memaksa masuk.
Menko Bidang Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan hadir dalam sidang kasus pencemaran.
Pencemaran nama baik dengan terdakwa Haris Azhar dan Fatia Maulidiyanti.
Luhut hadir sebagai saksi a charge atau saksi yang memberatkan terdakwa.
Kepada jaksa dan majelis hakim, Luhut mengaku kasus ini tidak membuatnya rugi secara materi, namun secara moral.
Luhut tidak terima dituding sebagai penjahat dan disebut dengan kata Lord yang menurutnya bermakna negatif.
Sebelumnya jaksa mendakwa Haris Azhar dengan pencemaran nama baik.
Usai mengunggah video podcast di YouTube pada Agustus 2020.
Dengan judul yang mencantumkan kata Lord Luhut.
Dalam video, Fathia nampak hadir sebagai narasumber.